Kita bergeser ke Surabaya ya. Kali ini kita akan berwisata ke pelabuhan.
Wisata kok ke pelabuhan, Mbak, Mbak. Jangan salah, karena di Surabaya itu ada Surabaya Dock Quay. Ini adalah pelabuhan Tanjung Perak Surabaya yang
Sarana prasarananya tidak hanya dikonsep untuk transportasi, namun juga tempat wisata gonggo-gonggo.
Di dalam nih, suasananya gimana? Kayak pelabuhan nggak? Iya, kayak mall ya. Kayak mall. Karena itu kita jangan lupa.
Scan Peduli Lindungi. Tadi saya udah ya. Permisi Pak, sudah scan ya Pak. Berikutnya kita masuk beli tiket.
Ini Rp10.000, bisa pembayaran non tunai. Tadi udah ya Mas. Ini tiketnya ya. Nih. Terima kasih Mas ya.
Ribu rupiah dapat voucher makan. Saya masuk ya, Mas ya. Oh, cek suhu dulu.
Dulu Mbak, prokes prokes. Iya. Makasih ya, Mas.
Mau ikut salah.
Lantai 3 kita langsung disambut foto booth yang demen selfie. Iya, mbaknya rek, cantik-cantik eh. Tahu aja.
Ya, kalau cewek cantik, cewek bening. Plus nanti juga kita bisa edukasi salah.
Satunya edukasi takbut. Takbut, apanya taklef itu, Mbak? Kalau taklef gini.
Nah, ini yang salah satu wow factor ya bro ya. Ketika kita di dalam sini, ini kan suasananya.
Bangunan modern ala-ala mall gitu ya. Tapi ketika kita sudah ngelewatin pintu ini,
Suasananya langsung beda, pelabuhan. Wuh. Kapal, halo kapal.
Menikmati pemandangannya yang wow, pelabuhan banget nih angin-anginnya nih loh, semilir.
Banget, sepoi-sepoi bro. Sejuk ya Mbak. Nah, mantep kan? Apalagi ini nih, kamu nggak? Wah, lihat kapal. Wah, gede banget ini Mbak. Iya, banyak banget. Titanic kalah ini Mbak.
Jadi ini yang masa kecilnya seneng banget sama lihat kapal dan sebagainya. Ini kita bisa menikmati.
Berbagai macam kapal, ada kapal barang, kapal penyeberangan, kapal penumpang, termasuk aktivitas.
Bongkar muatnya ya. Ada kendaraan-kendaraan yang masuk, tuh truk masuk ya bro. Termasuk di sisi
Sana kita bisa menikmati salah satu ikon Jawa Timur, salah satu.
Jembatan terpanjang di Indonesia. Jembatan apa? Jembatan penyeberangan. Salah ngawur. Ayo.
Jembatan apa yang benar? Jembatan Suramadu. Iya betul, tapi ngomongnya nggak gitu. Gimana, gimana?
Ya, di lantai 3 ini pengunjung bisa menikmati.
Kawasan bersantai indoor ataupun outdoor.
Untuk di indoor, kita disediakan banyak variasi kursi duduk yang bisa dinikmati keluarga ataupun.
Komunitas. Ada juga lesehan dengan bantal duduk di mana banyak dimanfaatkan pengunjung untuk
Rebahan. Nyamannya. Sementara di luar, selain kita bisa menikmati
Dengan pelabuhan, termasuk kawasan peti kemas. Pengunjung yang di sini tidak hanya mereka yang murni.
Terus Ibu nunggu di sini ya pas perpisahan ya.
Kapal Sinabung ya tadi ya?
Bu, kenapa memilih menunggu di sini?
Tempatnya bagus, kayak wisata di sini. Oh, jadi.
Kayak ruang tunggu gitu ya.
Itu Kak, dada papanya.
Semoga selamat sampai tujuan.
Yuhu, menikmati pemandangan dan juga suasana pelabuhan sudah ya.
Ini saatnya kita kulineran di pelabuhan.
Nih bro, ada sekitar 18 food court ya yang menyediakan makanan tradisional sampai internasional.
Harganya mulai ribuan sampai belasan ribuan. Oh, dipasangin gelang. Sembari menikmati pemandangan, makanan kita disiapkan. Terdapat pilihan.
Makanan tradisional maupun internasional yang bisa dipesan di.
Di antaranya ada nasi babat khas Madura atau tahu campur khas Lamongan.
Atau menu olahan roti bakar dengan berbagai topping.
Ya, Surabaya North Quay di masa pandemi buka mulai jam 12 siang hingga 7 malam untuk hari Selasa hingga Jumat.
Sementara untuk akhir pekan.
Tutup hingga jam 8 malam.
Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.